Saudara PJ Gubernur DKI Jakarta baru saja meresmikan pembangunan pengolahan sampah anorganik di Rorotan, Jakarta Utara.
Sampah yang diolah sebanyak 2.500 ton per hari.
Pusat pengolahan sampah bakal melayani 16 kecamatan di Jakarta, Jakarta Utara, Jakarta Pusat, dan Jakarta Timur.
Sampah yang diolah 2.500 ton per hari digunakan sebagai bahan bakar alternatif.
Menurut penjabat Gubernur Jakarta Heru Budi, apa pun jenis pengolahan sampah bisa diterapkan di Jakarta.
Mau ITF, mau RDF, silakan. Tetapi Pemda DKI tidak ada punya kemampuan untuk memberikan tipping fee.
Di wilayah Jakarta Utara ada ITF, mereka sedang melakukan kajian.
Ada konsep ITF, tapi RDF sudah di Bantar Gebang sudah ada, kita melanjutkan.
Sekali lagi konsep selain RDF, konsep teknologi sampah apa pun DKI tidak alergi, silahkan aja.
Tetapi yang perlu dipikirkan adalah tipping fee. Itu aja satu.